Ya, untuk mengetahui kisah para ABK setelah bertemu dengan keluarganya, kita telah terhubung dengan salah satu ABK yang selamat, Sembara Octavian, di kediamannya.
Ya, selamat pagi Bara. Bara, bisa diceritakan bagaimana Anda bisa selamat dari penyanderaan pada saat itu?
Ya, pada saat itu saya sedang dibawa dari kamar mesin.
Dari kamar mesin saya tiba-tiba dengar suara alarm untuk kejadian.
Saya naik ke atas, saya lihat sebelah kiri ternyata memang ada perompak.
Cuman pastinya jelas kita belum tahu itu Abu Sayyaf atau bukan.
Setelah itu saya Propak ini suruh turun ke bawah kan, jadi kita kumpul semua ke bawah ke buritan kapal.
Tiba-tiba saya tidak tahu kan.
Teman saya ada yang dibawa ke perahunya dia.
Habis itu dia ada sedikit menembak kawan kita.
Selesai dia menembak, langsung dia pergi dari kapal kita.
Ada berapa orang saat itu? Kemudian mereka menggunakan bahasa apa saat meminta Anda untuk turun dan teman-teman Anda berkumpul?
Kalau untuk bahasa dia.
Nggak ada berbicara apa-apa.
Cuman dia kasih arahan aja dari dia gaya gerak dia.
Kita dikasih petunjuk untuk turun aja gaya gerak dari tangan dia aja.
Ada berapa orang saat itu, Bara?
Semua ada 5 orang.
empat di atas kapal satu di dalam sepeda
Kapal satu di dalam speednya.
Lalu bisa Anda ceritakan bagaimana Anda akhirnya bisa diselamatkan oleh polisi di Raja Malaysia?
Malaysia pada waktu itu, Bara? Pada saat

Melihat dulu situasinya, dia sudah jawab atau tidak.
Habis itu baru kita kontak Navy Malaysia.
Tadi Anda mengatakan tidak menggunakan bahasa ya, hanya menggunakan isyarat saja.
Bagaimana dia bisa memilih ada sejumlah orang yang kemudian tetap berada di kapal, ada beberapa orang yang kemudian dipisahkan dan dibawa.
Kalau untuk itu kita kurang tahu.
Jelasnya juga karena itu kan.
Dia yang membawa.
Kita tidak tahu dia memilih.
Siapa, siapa, siapa kita kurang tahu.
Pada saat beberapa rekan Anda.
Dibawa oleh para.
Perompak begitu, Anda di kapal.
Pada waktu itu apakah ada perompak?
Yang juga standby di kapal untuk senantiasa.
Mengawasi Anda atau seperti apa, Bara?
Kalau untuk standby untuk pengawasan tidak ada.
Perompaknya hanya 5 orang.
Satu di speed dan empat di atas kapal.
Jadi waktu itu Anda
Dia udah bawa teman kita, dia langsung pergi.
Jadi nggak ada lagi.
Oke. Jadi waktu itu Anda di
Ditinggalkan begitu saja.
Di kapal itu?
Jadi waktu itu udah selesai.
Dia bawa empat orang kawan kita.
Dia langsung pergi aja begitu.
Satu rekan Anda sempat mengalami.
Luka tembak, apakah sempat
Melakukan perlawanan juga atau seperti apa?
Ceritanya saat itu, Bara?
Untuk yang satu.
Yang kena luka tembak itu.
Kita belum tahu.
Dia melawan atau tidak.
Posisinya kita juga bisa lihat.
Soalnya kita kan sudah panik ya kan.
Ada bunyi tembakan.
Jadi kita nggak ada sama sekali untuk melihat.
Ada atau tidak perlawanan yang waktu itu?
Para ABK lakukan ketika lima orang.
Perompak ini berusaha memaksa Anda dan rekan-rekan Anda untuk.
Beberapa naik ke atas kapal untuk dibawa mereka pergi begitu.
Oh, kita tidak ada.
Tidak ada kita untuk perlawanan.
Karena kita juga sudah takut kan.
Bawa senjata itu bukan.
Itu bisa.
Dipastikan sangat panik luar.
apa pendapat yang pernah temukan si bayang
ibu suami angkat einfach
Dari pihak Malaysia selanjutnya.
Apa penanganan dari mereka, Bara?
Penanganan dari Malaysia.
Navy Malaysia langsung cepat dia merapat. Dia.
Merapat sekitar 20 menit lah, langsung dia sampai di kapal. Dan penanganan pertama dia bawa teman kita yang sakit itu di atas kapal dia, dikasih penanganan pertama, pengobatan pertama di atas kapalnya dia, habis itu baru dibawa ke rumah sakit.
Dan Anda tahu kondisi rekan Anda yang sakit itu sekarang seperti apa, Bara?
Kalau kondisinya kita masih belum tahu itu, kita belum ada info terakhir. Masih dirawat ya.
Bara, terakhir bagaimana komunikasi dengan pihak perusahaan? Apakah setelah ada insiden, kita harapkan insiden ini tidak terjadi, tapi ini sudah terjadi.
Apakah Anda kemudian akan tetap bekerja dan melanjutkan karir di perusahaan tempat Anda berada saat ini?
Kalau itu kita masih tetap bakal bekerja lagi di perusahaan kita ini. Dan kita akan kembali untuk bekerja di laut.
Cuman kalau untuk kita berangkat ke Filipina.
Mungkin kita nggak mau lah.
Baik, terima kasih Sembara Oktavian sudah bergabung bersama kami.